Inilah rekaman video yang viral di dunia maya.
Seorang pria berulang kali menganiaya seorang bocah dengan memukul hingga menendang.
Korban yang masih berusia 12 tahun itu hanya bisa menangis dan memohon ampun kepada pelaku.
Aksi tak terpuji itu dilakukan di rumah pelaku di Desa Linaa.
Utara, Sumatera Utara pada Senin 9 Agustus lalu.
Polisi akhirnya meringkus pelaku penganiayaan yang tidak lain merupakan paman korban berinisial SZ alias Ama pada Rabu sore.
Pelaku mengaku menganiaya korban lantaran geram korban berkelahi dengan adiknya.
Ironisnya, saat melakukan penganiayaan, SZ dengan sengaja memerintahkan warga sekitar agar merekam aksi tersebut.
Korban yang merupakan anak-anak berumur 12 tahun berkelahi dengan adik tersangka.
Di mana dalam perkelahian itu adik tersangka.
Menangis dan mengadu kepada tersangka.
Sehingga tersangka melakukan penganiayaan terhadap korban.
Akibat penganiayaan, kini korban menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Pratama Nias Utara.
Sementara itu, SZ dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Rekaman video amatir ini memperlihatkan upaya warga.
Mengevakuasi bayi perempuan yang ditemukan di tempat pembuangan sampah.
Tepatnya di areal perkebunan karet Dusun 3 Kecamatan Bandar Pulau, Asahan, Sumatera Utara, Rabu siang.
Bayi malang ini diperkirakan baru berusia beberapa jam ditemukan dalam kondisi terbungkus sehelai kain.
Dan saat ditemukan, bayi ini masih hidup.
Penemuan ini berawal dari kecurigaan seorang warga yang mendengar suara tangisan bayi saat hendak membuang sampah.
Jadi sekarang kondisi bayi masih sehat.
Berada di klinik Bluestone.
Dan untuk sementara kita masih lakukan penyelidikan.
Belum diketahui siapa orang yang tega membuang bayi tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.